Kita masih akan membahas ancaman sampah bagi satwa khususnya penghuni laut.
Tentunya ini kejadian yang sangat sangat miris.
Kita akan bahas bersama ada Mbak Anissa Paramita, yaitu Head of Communication and Engagement Waste for Change.
Mbak Anissa, selamat malam.
Halo, selamat malam, Mbak.
Oke, Mbak Anissa mengamati atau melihat kejadian ditemukannya paus sperma yang mati di perairan Wakatobi kemarin.
Kembali mengingatkan kita bahwa Indonesia ada dalam peringkat negara dengan garis pantai terpanjang.
Tapi sekaligus Indonesia menjadi negara yang menyumbang sampah di laut terbesar di dunia.
Setelah China, setelah Tiongkok, tadi juga sudah dibenarkan oleh Mas Lukas dari WWF Indonesia.
Bahkan menurut Ocean Health Index, Indonesia ada di urutan 145.
Itu angka yang sama sekali tidak bisa kita banggakan, miris sekali.
Anda melihat apa sih sebenarnya yang salah?
Selama ini memang tingkat kesadaran masyarakatnya yang kurangkah dalam hal untuk membuang sampah plastik?
Atau edukasinya yang nggak nyampe atau apa?
Oke, sebenarnya lebih bisa dikatakan sebenarnya itu di sistem yang belum terintegrasi ya Mbak ya.
Karena kalau kita melihat hanya pada ujungnya saja, yaitu adanya sampah-sampah di lautan.
Itu pun juga kita masih harus ngecek juga apakah memang benar sampah plastik yang di lautan itu benar-benar produk.
Dari Indonesia itu sendiri gitu.
Karena kan kita bisa masih ngecek juga jenis-jenis sampah yang ada tertelan.
Masih ada kode-kode dan tulisannya, itu bisa diidentifikasi terlebih dahulu.
Tapi memang tidak memungkiri bahwasanya masalah sampah plastik ini memang sudah sangat darurat.
Kalau kita berbicara berdasarkan data nih ya Mbak ya.
Kita itu punya potensi 14% plastik itu untuk didaur ulang gitu.
Tapi kenyataannya hanya 7,5% yang kita daur ulang.
Hmm, oke, jauh sekali dong berarti angkanya.
Sangat jauh sekali, dan itu berdasarkan data dari KLHK.
Jadi bayangin deh Mbak, umpamanya kalau Indonesia satu hari itu menghasilkan sampah 175 ribu ton.
Dan 14%-nya itu terdiri dari plastik, berarti itu kan ada 24.500 ton per hari.
Nah, ini dia nih sistem yang tadi saya sampaikan kenapa bisa jadi belum terintegrasi.
Karena bagaimana edukasi di masyarakatnya harus buang sampah di mana.
Buang sampah pada tempatnya kita udah harus naik.
Kelas, pilah sampah sesuai dengan jenisnya.
Terus kemudian itu nanti akan ada sistem transportasi pengangkutan juga yang memastikan bahwasannya material yang sudah terkumpul.
Bisa menjadi material daur ulang.
Oke, jadi kepala dari kepala segala kesalahan atau mislek itu sebenarnya ada di sistem tadi ya kalau menurut Anda.
Tapi kalau misalnya kita lihat gini deh, kalau misalnya ngomongin soal data mungkin agak kurang.
Kurang apa ya, kurang buat masyarakat agaknya kayak kurang gampang lah untuk dipahami gitu.
Tapi kalau untuk secara edukasi yang paling gampang, yang paling dekat bisa dicerna oleh masyarakat.
Terkait dengan sampah plastik ini loh sebenarnya bahaya mengancam gitu, bahaya besar.
Karena ancamannya untuk ekosistem, keberlangsungan hidup biota laut gitu. Bahasa gampangnya aja ini seberapa besar sih, Mbak?
Harus dilakukan kampanye yang sangat masif ya, dalam artian kita mengubah gaya hidup.
Jadi ada change behavior, mengubah mindsetnya, nanti untuk kita bisa melakukan yang kita sebut dengan prinsip 3.
Di awal kita harus melakukan reduce terlebih dahulu.
Jadi mulai bijak bijak dalam mengkonsumsi, terus kemudian bijak juga dalam bagaimana mengelola sampah yang sudah kita hasilkan.
Dan itu benar-benar butuh edukasi yang sangat masif, Mbak.
Dimulai dari usia dini itu sangat penting sekali.
Oke, apa itu bagaimana cara akhirnya mengolah sampah?
Tapi kalau Anda lihat, kita membandingkan misalnya kayak saya punya teman yang ada di Jerman gitu.
Kalau di negara Jerman.
Dia bilang gitu, kayaknya untuk masalah soal sampah ini ketat banget.
Bahkan untuk pembuangan ada box-box itu tempat sampahnya yang warna merah itu untuk apa, hitam untuk apa, kuning untuk apa.
Sebenarnya Indonesia mungkin di beberapa wilayah sudah menerapkan seperti itu.
Tapi kok kayaknya masih kurang gitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Kalau saya pribadi memang juga. Bisa nggak tuh?
Masih apa ya, kurangnya informasi, kemudian menjadi sebuah kebiasaan juga.
Itu dia, balik lagi kepada ini harus masuk ke dalam pendidikan anak usia dini.
Jadi mereka terbiasa, mereka tahu.
Karena kemarin juga beberapa bulan yang lalu saya juga ke Jerman.
Ada satu museum khusus yang mengajarkan mengenai lingkungan.
Jadi museum lingkungan.
Iya, di mana anak-anak itu di situ belajar.
Nggak hanya mengenai sampah, tapi juga semuanya.
Mengenai ini sawit itu seperti apa, hutan itu bagaimana.
Iya, jadi akses informasinya menurut saya sebenarnya ya.
Harusnya cukup ya, karena kita punya smartphone nih di genggaman tangan.
Tapi seberapa jauh kesadaran kita terhadap bahayanya itu.
Itu yang harus dibangkitkan juga.
Dan nggak hanya pemerintah saja yang harus bertanggung jawab.
Tapi banyak, semua level, semua layer harus ikut aktif berpartisipasi.
Nggak cuma basa-basi teori tapi juga ada prakteknya ya.
Oke, terakhir Mbak Anissa.
Beberapa orang kayak saya menemukan misalnya kayak saya makan di restoran gitu.
Atau kafe lah.
Sekarang ada beberapa orang yang mungkin kayaknya udah nyampe nih.
Masalah edukasi untuk pengguna.
Plastik ya.
Misalnya untuk straw aja ya, straw plastik.
Kayak mereka sekarang bawa straw sendiri dari rumah gitu.
Yang untuk apa yang bisa dicuci gitu, kayak apa straw besi gitu.
Anda melihat cara cara seperti ini akan efektif nggak?
Atau mungkin cara diet sampah seperti apa?
Cara-cara tadi kayak udah mulai ganti sedotan plastik menjadi sedotan yang stainless.
Itu adalah salah satu langkah yang kecil tapi bisa menjadi bermakna.
Dan kalau bisa juga tidak perlu sedotan.
Juga harusnya tidak masalah.
Tapi ya balik lagi, dietnya kita atau bagaimana caranya kita mengurangi.
Kita harus tahu, kita harus paham bagaimana untuk bisa bijak mengkonsumsi.
Dan bijak untuk kelola sampahnya.
Poinnya di situ sih.
Jadi harus ada informasi terhadap plastik ini sebenarnya daya apa.
Terurainya berapa lama, itu satu.
Terus bahayanya apa?
Tapi di balik bahayanya dia atau jelek-jeleknya si plastik,
Ada potensi daur ulang.
Nah, tinggal kita bisa atau kita mengupayakan yang namanya sistem dan manajemen persampahan.
Yang lebih terintegrasi satu sama lain.
Oke, kayak sebenarnya di beberapa supermarket juga waktu itu sempat ya.
Kita misalnya nggak boleh pakai bawa kantong plastik atau bawa belanja pakai kantong plastik.
Itu mungkin salah satu hal kecil tapi ya efeknya cukup lumayan besar ke depannya.
Cukup lumayan besar.
Edukasi itu ya sekali lagi Mbak Anissa.
Edukasi khususnya dari usia dini itu yang paling penting juga buat anak-anak kita nanti.
Terima kasih Mbak Anissa Paramita sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.